Sidang perkara obstruction of justice atau perintangan penyidikan terkait kematian Brigadir Yosua kembali digelar Jumat pagi.
Salah satu terdakwa Arif Rahman Arifin menjalani persidangan dengan agenda keterangan saksi.
Kuasa hukum Arif Rahman Arifin menilai barang bukti yang dimiliki oleh saksi pelapor Aditya Cahya.
Tidak cukup untuk menaikkan status perkara obstruction of justice ke tahap penyidikan.
Barang bukti itu dinilai tidak disertai dengan berkas penyitaan yang lengkap dan tidak tercantum dalam penetapan barang bukti perkara tersebut.
Karena keterangan saksi Aditya ada yang berubah, kuasa hukum terdakwa juga mempertanyakan kualifikasi pelapor.
Apakah melapor atas arahan atau inisiatif sendiri?
Mengingat saksi pelapor merupakan anggota tim khusus penanganan kasus kematian Yosua.
Namun dalam surat perintah, kuasa hukum menyebut tidak ada perintah untuk membuat laporan polisi.
Menghadirkan suatu bukti elektronik itu ada mekanismenya, ada metodenya. Ya. Kalau saya
Kalau saya ngajarin ya mahasiswa saya gimana cara menghadirkan bukti elektronik dalam bentuk tertulis itu ada metodenya.
Yang dilakukan ini katanya menghilangkan data elektronik, tapi cuma dari kardus.
Terus nggak ada bukti pemeriksaan lapornya, dari ahlinya nggak ada, terus gimana?